Dia yang gue cari-cari.
Udah berapa, Bang?
Tak dengar kau rupanya.
Saya denger, Bang.
Lantas, kenapa kau bilang apa?
Biasanya nasi uduk sama ceplok.
Kalau naik motor jangan goyang goyang.
Kalau punya badan jangan bau.
Kok malah santai-santai?
Ini kan hari Minggu.
Lagi pula kalau ke pangkalan juga sepi ojek.
Rezeki mah gak ada yang tahu.
Kalau tiba-tiba banyak penumpang.
Terus nggak ada yang ngojek gimana?
Kemarin kan habis ngurusin syukuran.
Karena kemarin kita habis syukuran.
Jadi kita sekarang punya banyak utang.

Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Be. Ya.
Ke mana lu? Mau ngojek, mau ke mana?
Ntar nyalain dulu.
Ketinggalan ya orang tua.
Horas and Pemun.
Bang, jagain warung ya.
Ayo mau ke rumah si Tati.
Aku ke sini mau sarapan.
Bukan mau menjaga warung kau.
Bentaran aja, Bang, ya.
Nanti bagaimana kalau dia yang beli?
Aku tak tahu harganya.
Nih, nasi uduk, Bang.
Telur sambal 3.000.
Orek tempe 2.000.
Bihunnya 2.000.
Macam mana banyak kali.
Aku tak bisa menghafalnya.
Udah.
Ya, diikut dulu bentaran.
Ya, buru-buru nih.
Ya, Bang, ya.
Udah nitip dulu ah.
Nasi uduk 5.000.
Telur sambal 3.000.
Berapa tadi dia bilang?
Ntar aja ngobrolnya.
Gua lagi buru-buru.
Ya, bagaimana sih, Jack?
eh kenapa kau
Jadi tak mengapa lah.
Bukan Pak Mumun.
Kagak jadi, Bang, kagak jadi.
Kok Pak Mumun jadi Bang Patar?
Sudah, duduk kau.
Mau makan apa?
Saya nggak jadi sarapan.
Beda tangan, beda rasa.
Ini semua Empok Mumun yang bikin.
Aku cuma melayani saja.
Tetap aja beda rasa, Bang.
Kalau kau maunya begitu.
Kau ambil sendiri, kau layani diri kau sendiri.
Tapi ingat, jangan banyak-banyak.
Jadi Babe mau diantar ke mana nih?
Jak, kira-kira mertua lu ada di rumahnya nggak ya?
Orang ojak nanya, Babe nanya balik.
Jawaban pertanyaan lu tergantung jawaban lu ke gua.
Jadi nggak.
Diantar ke emak nih.
Emang Pak Mumun ke mana?
Pergi ke rumah si Ojak katanya.
Aku tak tahu.
Ini kopi buat kau.
Tapi sudah aku buatkan buat kau ini.
Sesuai dengan kehendak kau, kutambah satu gorengan.
Lantas siapa yang bayar kopi ini?
Begini saja, Pur.
Aku yang minum kopi ini, kau yang bayar.

Gua baru inget sekarang. Biasanya jam segini mertua lo lagi ngaji.
Kenapa nggak ingetnya dari tadi?
Lah, terserah gua mau inget kapan.
Bawel amat.
Rojak! Tat!
Gue dateng mau nagih nih.
Nah, ini dia yang gue cari-cari.
Udah berapa, Bang?
Tak dengar kau rupanya.
15.000.
Saya denger, Bang.
Lantas, kenapa kau bilang apa?
Saya kaget. Biasanya nasi uduk sama ceplok itu cuma 8.000.
Aku tahu, tapi hari ini aku mau 15.000.
Tunggu bentar sini ya.
Masalahnya gue butuh buat belanja dagangan warung.
Bukannya saya nggak mau bayar cepet utangnya, Mpok.
Tapi masalahnya saya nggak pegang duit.
Terus yang pegang duit siapa?
tidak ada yang mau pegang duit
tidak ada yang mau pegang duit

Bunga masih marah?
Bapak tahu enggak?
Ibu itu belum selesai bicara.
Jadi Bapak jangan hmm dulu.
Iya, ibu mau bicara apa?
Bapak tahu enggak kalau si Bunga itu masih mau pasang behel atau enggak?
Bapak dengar.
Gak sih ibu bicara apa?
Ya, udah bubaran.
Babe sebenarnya mau ngapain sih nyariin emak?
Silaturahmi apa demen.
Silaturahmi sambil liatin mukanya.
Mau ke mana lagi?